Direktur Pelaksana Dana Moneter Internasional atau IMF,
Akan berkunjung ke Indonesia pada Selasa 1 September mendatang.
Menurut Direktur Eksekutif Departemen Internasional Bank Indonesia,
Christine Lagarde dijadwalkan untuk melakukan pertemuan dengan Presiden Joko Widodo.
Dan sejumlah kementerian terkait, termasuk Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo.
Pertemuan yang membahas mengenai perkembangan ekonomi global.
Bukanlah pertemuan pertama yang dilakukan oleh IMF ke Indonesia.
Sejak tahun 2013, pertemuan seperti ini rutin dilakukan oleh IMF.
Untuk mendorong perekonomian di kawasan Asia.
Pada kunjungannya ke Indonesia, mantan Menteri Keuangan Perancis tersebut
Dijadwalkan akan menghadiri konferensi tingkat regional Asia di kantor pusat Bank Indonesia pada hari Selasa.
Dengan mengangkat tema mengenai masa depan keuangan Asia.
Saat ini BI sebagai mitra penyelenggara acara IMF.
Masih mendukung langkah pemerintah untuk mengedepankan investasi infrastruktur.
Oleh karenanya, BI berharap peran yang optimal dari sektor keuangan dapat berkontribusi.
Dalam memberi pemerintah Indonesia pilihan tambahan.
Khususnya dari segi pembiayaan untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
MD IMF itu akan co-hosting dengan Gubernur Bank Indonesia.
Ini sebetulnya inisiatif yang sudah dilakukan sejak tahun 2013.
Mereka mencoba untuk melihat.
Bagaimana perkembangan sektor finansial di regional kita di Asia.
Dan kira-kira bagaimana kontribusinya terhadap upaya pembangunan.
Termasuk juga menciptakan forum untuk melakukan exchange views antara policy makers,
Kemudian para research dan market analyst.
Sehingga antara pembuatan kebijakan dengan pelaksanaan kebijakan itu bisa nyambung.
Dan acara ini sebetulnya bukan yang pertama kali dilakukan di Indonesia.
Di tahun 2013 mereka sudah memulai launching dari Future of Asia Finance ini.
Kemudian itu dilanjutkan pada Februari 2014 dengan join IMF HKMA.
Judulnya juga tentang Future of Asia Finance.
Di mana dia melakukan semacam exchange views antara pemerintah,
Private sector, think tank, dan berbagai macam representasi di region.
Untuk mendiscuss kembali lagi role of finance di Asia.
Mereka muncul dengan suatu seminar lagi pada saat IMF World Bank Annual Meeting di Washington DC.
Menceritakan tentang Financing Asia's New Growth Model.
Jadi ini adalah series dari upayanya IMF untuk bagaimana meningkatkan.
perekonomian kawasan Asia.
Tapi kita mengambil isu tentang financing for development.
Karena kita lihat bahwa tidak mungkin yang namanya suatu pembangunan jangka panjang.
Dan ini memang merupakan constraint dari pertumbuhan ekonomi di kawasan.
Tanpa mengadres yang namanya infrastruktur.
Maka otomatis pertumbuhan jangka panjang meningkat.
Melalui peningkatan yang kalau kita sebut bahasa ekonominya potential output.
Tapi kemudian juga investasi tadi akan bermanfaat dalam rangka meningkatkan tenaga kerja.
Dan pada akhirnya juga tingkat kemiskinan.
Nah, kami menganggap isu ini tuh sangat penting diangkat karena mengingat inisiatif pemerintah Bapak Jokowi.
Bapak Presiden Jokowi adalah mengedepankan yang namanya infrastructure investment.
Nah, ini seminar ini dimaksudkan untuk berkontribusi.
Bagaimana peran dari sektor keuangan memberikan opsi dari pembiayaan.
Sehingga investasi untuk infrastruktur akan terjadi.
Sejauh ini, lima perwakilan bank sentral di regional telah mengkonfirmasi kehadirannya pekan ini.
Yakni Jepang, India, Sri Lanka, Laos, dan Australia.